Sedangkan pemerintah berencana menggunakan dana haji sebesar 90 triliun rupiah yang mengendap untuk diinvestasikan.
Rencana ini tentu menimbulkan polemik di masyarakat.
Mengingat melibatkan uang milik umat yang akan beribadah haji di Tanah Suci.
Terobosan baru pengelolaan dana haji dicoba diwacanakan oleh pemerintah Joko Widodo.
Dana milik umat yang kini mengendap sekitar 90 triliun rupiah akan digunakan untuk pembiayaan pembangunan infrastruktur yang sedang dikerjakan oleh pemerintah.
Langkah ini dinilai lebih produktif ketimbang hanya membiarkan dana sebesar itu mengendap.
Presiden Joko Widodo menyatakan penggunaan dana haji ini akan dilakukan dengan ekstra hati-hati.
Bukan dana pemerintah, jadi hati-hati dalam penggunaan, harus prudent, harus hati-hati. Silahkan mau dipakai untuk infrastruktur, saya hanya memberikan contoh loh. Silahkan dipakai untuk sukuk, silahkan ditaruh di bank syariah, macam-macam banyak sekali. Silahkan ditaruh di bisnis-bisnis syariah.
Tetapi ingat bahwa itu adalah dana umat.
Entah dipakai untuk sukuk, entah infrastruktur, entah dipakai untuk di bank syariah.
Semuanya harus dengan kehati-hatian.
Sekali lagi ini adalah dana umat, tetapi kalau ditaruh di tempat-tempat yang tadi saya sampaikan.
Untuk umat muslim, untuk yang memiliki dana.
Rencana tersebut mendapat tanggapan dari wakil rakyat.
Pimpinan DPR meminta pemerintah berhati-hati dalam mengelola dana jemaah haji.
Rencana itu dinilai riskan karena berpotensi melanggar undang-undang.
Pimpinan DPR menilai ketimbang untuk pembangunan infrastruktur.
Lebih baik dana haji dipakai untuk memperbaiki fasilitas jemaah haji di Tanah Suci yang belum maksimal.
Pemerintah juga diminta berkonsultasi dengan pimpinan.
Ormas Islam untuk mendapat masukan tentang perbaikan pelaksanaan ibadah haji.
Pimpinan DPR merekomendasikan agar Komisi 8 memanggil Menteri Agama.
Guna menjelaskan usulan pemerintah mengenai penggunaan dana haji untuk infrastruktur.
Kalau dipergunakan untuk infrastruktur, infrastruktur seperti apa?
Kalau infrastruktur untuk haji, it's okay.
Mungkin ini masih ada kaitannya.
Tapi kalau infrastruktur misalnya untuk bangun jalan tol di sini.
Itu rasanya menurut saya kurang tepat.

karena sekarang infrastruktur haji pun masih banyak kekurangan
misalnya sekarang infrastruktur haji pun masih banyak kekurangan
misalnya sekarang ini lebih baik kalau memang kelembaban ohan

Pemerintah mau menguatkan infrastruktur di bidang haji.
Misalnya kita sekarang beli pesawat lagi.
Selama ini kan kita selamanya pakai pesawat Saudi Arabian dan pesawat-pesawat lain.
Bahkan Garuda tidak mungkin bisa mengangkut. Kalau perlu sewa.
Ataupun beli pesawat lagi, ataupun.
Mungkin barangkali membangun hotel di Mekah.

Keperluan jamaah haji yang dari Indonesia.
Sehingga rasanya ini lebih tepat kalau dibandingkan untuk membangun infrastruktur.
Ini yang jelas pasti tidak melanggar undang-undang.
Tetapi kalau untuk infrastruktur yang ada di sini.
Menurut saya bisa ditengarai ini tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada.
Menyikapi polemik yang berkembang, Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin menyebut.
Dana haji memang boleh diinvestasikan.
Namun, dana tersebut harus digunakan untuk proyek yang aman.
Dan menguntungkan dengan tetap mengedepankan skema syariah.
Kan memang boleh diinvestasi itu.
Sekarang saja mungkin ada 35 triliun itu sudah digunakan untuk sukuk.
Sukuk itu surat berharga syariah negara SBSN.
Dan itu sudah mendapatkan fatwa dari Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia.
Dan saya sudah menandatangani itu untuk kepentingan infrastruktur, untuk apa, lain-lain.
Justru dana haji itu harus digunakan pada proyek-proyek yang aman.
Yang misalnya itu penggunanya itu pemerintah.
Seperti misalnya jalan, lapangan terbang, kemudian juga pelabuhan.
Atau apa? Jadi nanti ada skema syariahnya ada dan sudah ada.
Tidak riskan. Kalau ke swasta memang ada risiko.
Pemerintah pun secara resmi telah mengukuhkan Badan Pelaksana Keuangan Haji untuk mengelola dana haji.
Sampai saat ini, badan tersebut telah mengelola sekitar 90 triliun rupiah dana umat.
Pengelolaan dana haji diharapkan lebih produktif.
Tetapi tetap mengutamakan kepentingan jemaah calon haji yang akan berangkat ke Tanah Suci setiap tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.